Cuaca buruk disertai gelombang tinggi di beberapa wilayah di Jawa Timur.
Kini mulai berdampak pada pasokan ikan nelayan.
Akibatnya harga sejumlah komoditi ikan laut melambung.
Di Surabaya, harga ikan laut naik mencapai 10%.
Sementara di Jombang, harga ikan naik hingga 25%.
Gelombang tinggi akibat cuaca buruk yang melanda beberapa pesisir Jawa Timur.
Mulai berdampak pada pasokan ikan nelayan di beberapa pasar tradisional di Surabaya.
Di pasar tradisional Pucang, beberapa jenis ikan laut seperti ikan dorang.
Tenggiri, kakap, tongkol mengalami kenaikan dengan kisaran 5 hingga 10 ribu rupiah per kilogramnya.
Hasil laut lainnya seperti udang juga naik menjadi Rp60.000 dari sebelumnya Rp40.000.
Hal serupa juga terjadi di Jombang.
Di pasar daerah Citraniaga, berkurangnya pasokan hasil laut nelayan membuat stok ikan mengalami kelangkaan.
Tak ayal kelangkaan itu berakibat pada melambungnya sejumlah harga komoditas ikan laut yang mencapai 25%.
Kenaikan harga itu terjadi pada beberapa jenis hasil laut seperti cumi, udang, kepiting, dan ikan asin.
Masalah harga ya pasti ada kenaikan.
Makanya kita saling menyadari.
Karena kalau gelombangnya besar itu harganya mesti naik.
Nanti kalau gelombangnya stabil, harganya pasti sudah turun lagi.
Dengan kondisi ini, sejumlah pembeli mensiasati dengan beralih pada komoditas ikan air tawar yang harganya relatif lebih stabil.